Pada libur Natal ini, jalur menuju kawasan Puncak Kabupaten Bogor, Jawa Barat sudah tampak ramai sejak Rabu pagi.
Ada beberapa titik kepadatan di jalur Puncak yang harus diwaspadai pengendara seperti jalur bottleneck dan tempat wisata.
Seperti di Simpang Megamendung, kemudian juga di depan ini ada Simpang Pasir Muncang ya.
Itu ada beberapa bottleneck, jadi akan terjadi perlambatan ya, perlambatan kecepatan kendaraan. Namun tidak.
Untuk mengurai kepadatan lalu lintas pada masa libur Natal, polisi menerapkan sistem one way sejak 23 Desember hingga 1 Januari nanti.
Pada pukul 7.30 waktu Indonesia Barat, sistem satu arah diterapkan dari Jakarta menuju Puncak hingga pukul 12 siang.
Namun pada libur Natal kali ini lonjakan jumlah kendaraan tidak terlalu besar.
Sistem one way dapat dinormalkan lebih cepat dari biasanya.
Sistem one way arah sebaliknya dari Puncak menuju Jakarta diberlakukan pada pukul 13 hingga 18.
Satlantas Polres Bogor akan kembali menerapkan rekayasa lalu lintas yang lain.
Apabila ada lonjakan kepadatan kendaraan pada jam-jam tertentu.
Gita Gowinda, Hadi Ahdiana, Kabupaten Bogor.